Terima kasih Anda masih bersama kami di Rumah Pemilu, saya Maido Pelfrina.
Saudara, informasi selanjutnya datang dari calon presiden pemilu 2024 Ganjar Pranowo.
Yang menyatakan tidak akan bergabung di pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Namun begitu, mantan Gubernur Jawa Tengah sekaligus politikus PDI Perjuangan itu mengaku
Akan tetap menghormati pemerintahan Prabowo Gibran.
Menurut Ganjar, pengawasan terhadap pemerintah nantinya harus dilakukan dengan cara yang benar.
Ganjar juga menambahkan bahwa cara berpolitik Indonesia harus mulai naik kelas dengan tidak mencibir.
Boleh ke depan, Pak. Laporan. Saya declare pertama, saya tidak akan bergabung di pemerintahan ini.
Saya sangat menghormati pemerintahan ini dan kami akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Sehingga moralitas politiknya ada, cara berpolitik yang benar mesti naik kelas, dan semua sama-sama terhormat.
Benar adalah di jalur yang pas.
Sementara itu, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi soal pernyataan Capres Pemilu 2024 Ganjar Pranowo.
Yang menyebut tidak akan bergabung di pemerintahan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Gibran menyebut tidak masalah dengan keputusan Ganjar berada di luar pemerintahan.
Menurut Gibran, keputusan Ganjar akan
Sejalan dengan partai yang menaunginya, yakni PDI Perjuangan.
dari luar dari oposisi tetap kita tanggung ya tidak masalah kalau pak ganjar yang diwarasi
Oposisi tetap kita tampung ya, tidak masalah. Kalau Pak Ganjar yang deklarasi, kemungkinan PDIP kan juga akan menjadi oposisi. Oh ya pasti, biasanya seperti itu. Tapi sekali lagi.
Atas arahan dari Pak Presiden terpilih, semuanya akan coba dirangkul. Yang namanya dialog, komunikasi.
Tetap kita jaga ya dengan semua partai. Tapi sekali lagi ini keputusannya di Pak Presiden.